Selamat datang, Mas Rey.
Ya Allah, Mas Randy.
Menjadi cobaan dalam cinta kita.
Mengapa hatimu begitu
Gampang tergoda Mas Randy.
Sebentar ya, Pak.
Juga ya. Ya kamu foto sana. Bentar ya, Pak.
Sini.
tiga dua tiga ya
tiga dua satu
Siap ya, senyum.
Tiga, dua, satu.
Siap ya, senyum ya.
Tiga, dua, satu.
Mari Pak Surya.
sini bangku mama yuk
tiga dua satu
Awas ya.
Ada Pak Randy lagi.
Pasti Ayang Kiki bakal caper-caper lagi dah.
Terkoyak lagi dah hati Uya.
Pak Randy sama cewek.
Pak Randy udah punya cewek.
Saya lagi olahraga aja.
Silahkan masuk, Pak.
Acaranya di ruangan keluarga.
Kayaknya perempuan itu pernah ketemu ya.
Itu kan yang ngasih kue Pak Bos.
Sekarang sama Pak Randy.
Ya bagus lah kalau begitu.
Demplon, ini udah semua kan?
Udah, Mbak, semua udah beres.
Ya Allah, Mas Randy.
Wanita mana lagi yang harus menjadi cobaan dalam cinta kita?
Mengapa hatimu begitu gampang tergoda, Mas Randy?
Selamat ya, Pak.
Terima kasih banyak, Pak Randy.
Kalian kenapa bisa bareng datangnya?
Iya Pak, jadi dompet saya kemarin ketinggalan di restoran, Pak.
Waktu saya meeting.
Dan Catherine yang nemuin dompet saya, Pak.
Terus tadi Catherine ke apartemen saya buat nganterin dompetnya.
Dan pas Catherine tahu kalau saya mau ke sini.
Jadinya kita barengan, Pak.
Gak apa-apa, saya kan memang undang Catherine.
assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh
Kita baca doa berdua ya.
kita berdoa untuk
Anak kamu nanti.
Insya Allah lahir dalam keadaan sehat.
Menjadi anak yang soleh atau soleha.
Jadi anak yang bahagia.
Dan bisa membanggakan kedua orang tuanya.
Kasian kamu, Nak.
Tasyakuran kamu hanya ada mama dan oma kamu.
Dilakukan di penjara.
Ini semua karena salah mama.
Kamu harus jadi anak yang baik.
Kamu sehat-sehat ya.
Kita mulai sekarang.
Bismillahirrahmanirrahim.
No, Mama minta kamu harus selalu hati-hati ya sayang ya.
Kalau ada apa-apa bilang mama, oke?
Iya, No. Papa sama Mama akan selalu ada buat bantu kamu. Ya.
Aku minta papa dan mama antarin aku ke suatu tempat.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sore hari ini kita bisa berkumpul di rumah Bapak Aldebaran Alfahri.
Di acara kegiatan 4 bulan kehamilan Ibu Andini Karisma Putri.